Dari yang ngantar.
Kalau ada yang mau nganter atau jemput.
Suruh ke sini, ke rumah.
Emangnya ada yang larang?
Yaudah, sana.
Baru beli kue mau besuk teman.
Kamu bukannya udah dari pagi?
Jemput temen dulu, Teh.
Terus cari kue.
Daddy tuh di rumah sendiri.
Jangan lama-lama kamu perginya.
Teteh bukannya mau pulang?
Teteh udah sampe.
Berarti Papi nggak sendiri.
Yaudah ya, Teh.
Yanti mau pergi dulu.
Dia baru mau berangkat ke rumah sakit.
Katanya sih jemput temen dulu.
Terus beli kue.
Udah sampai sini aja.
Besok ke pasar lagi nggak?
Nanti saya telepon ya.
Loh, itu buku siapa?
Oh, ini buku kakek.
Kakak baru belajar sholat ya?
Ya, kakek kalah sama Kiara.
Kiara aja udah bisa sholat.
Enggak, kakek itu cuma.
Kakek kan udah tua, kadang-kadang suka lupa.
Kirain udah tua tapi belum bisa.
Kamu dari pasar?
Naik ojek.
Sampai depan komplek.
Kenapa nggak sampai depan rumah?
Kamu naik ojek atau ada yang nganter?
Kenapa bilangnya naik ojek?
Kok teleponnya nggak diangkat?
Dari yang ngantar.
Kalau ada yang mau nganter atau jemput.
Suruh ke sini, ke rumah.
Emangnya ada yang larang?
Sletingin dulu celananya.
Dalam proses, Kang.
Lagi narik sleting jaket.
Adik saya Mike ditelepon HP-nya mati.
Temen saya, Resti, sama juga.
Epa juga gitu.
Saya nggak tega nyuruh debt collector nagih uang saya ke kamu.
Tapi masalahnya kamu gak ada itikat baik.
Saya telepon nggak pernah bisa.
Terus kamu pindah kos, ngasih kabar ke aku.
Tapi hutang tetap hutang.
Kamu harus bayar.
Saya mau tahu.
Kamu bilang waktu itu mau bikin distro.
Nggak jadi, Pak.
Uangnya saya kasih semua ke pacar saya.
Buat sewa tempat sama yang lain-lain.
Begitu saya sudah transfer.
Kenapa kamu ikut menghilang?
Saya takut, Pak.
Saya lagi coba kumpul-kumpul uang kok buat bayar hutang ke Bapak.
Udah kumpul berapa?
Hutang kamu 50 juta.
Tapi sakitnya masih.
Yang kejepit sleting apa?
Kan tadi saya udah bilang.
Udah gak usah dibahas.
Itu persoalan pribadi dia.
Gak ada urusannya sama kita.
HP aku baterainya habis.
Saya khawatir kalau ada apa-apa.
Gak ada apa-apa.
Syukur kalau nggak ada apa-apa mah.
Sudah dulu ya.
Nanti aku telepon lagi.
Akhirnya Mika telpon juga.
gak ada apa apa
Kalau aku GR.
Kamu nyariin aku nggak?
HP aku baterainya habis.
Terus saudara kamu yang masuk rumah sakit itu gimana?
Masih di rumah sakit.
Masih perlu uang.
Ini juga aku mau cari pinjaman lagi.
Nanti aku coba bantu lagi.
Sudah dulu ya, ini aku mau berangkat ke rumah sakit.
Perlu aku anter?
Gak usah, sampai nanti ya.
Kalau kamu sempet coba kontak aku.
Tapi nggak bisa, HP aku mati.
Ini juga aku lagi riweuh di penyalutan.
Tenaga kerja, ngurusin.
Gak apa-apa, santai aja.
Yang penting mah ada kontak.
Ya, nanti aku kontak kamu lagi ya.
Sekarang aku masih di Penyalutan.
Tenaga kerja. Iya.
Jamal semakin jelas mau bikin masalah.
Kenapa nggak kita sikat?
Itu haknya Kang Bahar.
Atau Kang Bahar harus tahu dulu.
Kang Bahar sudah tahu.
Soal dia bakal.
Kang Bahar sudah tahu.
Lebih dulu dibanding saya.
Tapi perkembangannya saya belum lapor.
Kang Mus lapor aja sama Kang Bahar.
Masalahnya saya belum.
Bisa ketemu Kang Bahar.
Kang Baharnya sibuk atau gimana?
Dia masih berduka.
Kan istrinya meninggalnya.
Udah lama, udah hampir sebulan lebih.
Menghilang dan bikin kita galau.
Dalam waktu yang sama.
Satu persatu berurutan.
Itu mah mungkin cuma kebetulan aja.
Gak usah dipikirin.
Yang penting Nike, Resti.
Epa sudah nelepon.
Saya yang salah.
Saya yang nerima Jamal.
Biarpun Kang Bahar belum ngasih perintah.
Kalau enggak, si Jamal.
Makin jadi masalah.
Kamu cerdas juga.
Kadang-kadang aja ya.
Itu tandanya saya orang yang rendah hati.
Dan gak suka sombong.
Saya nunggu perintah dari Akang aja.
Dia itu alatnya Jamal.
Tapi kamu pura-pura gak tahu aja.